Aduh, bingung tinggal di Jakarta mah. Ngobrolnya nggak berurut.
Mau ke mana, Mai?
Mau ke pasar be.
Babe mau ke mana?
Gua mau ke kontrakan gua yang ditempatin anak lo.
Oh, seperti itu.
Tapi ojak sama tatinya lagi kagak ada, be.
Emang Babe perlu sama siapa?
Sebenarnya gua ada perlu sama.
Saya mau sewa motornya buat saya kerja. Nanti siang saya balikin.
Lu gak usah bayar. Tapi syaratnya lu bilang ke Ani kalau gue yang minjemin motornya.
Pinjam juga sekalian helm, jaket, STNK-nya juga.

Lu ke pasar mau beli apaan?
Macem. Oh.
punya cerita ke puai
Gue
di mention di luar sana
Lu.
Duluan ya, misi.
Mau ke rumah Babe.
Kudunya lu datangnya ntar, pas urusan gua udah kelar.
Itu dia, Be.
Jadi lu minta duit?
Beneran Babe ada?
Itu dia, Be.
1 juta cukup be.
Nggak ngerepotin Babe.
aku mau ke rumah mbak be
Lagi di mana?
Gue lagi di jalan.
Aku mau minta tolong anterin ketemu orang.
Gak ada motor.
Ih, emangnya motornya ke mana?
Amin belum bilang.
Oh, ya udah deh.
Eh, Bang Udin.
Roman-romannya lagi suntuk nih, Bang.
Motor gue dipinjem Amin.
Halo, assalamualaikum.
Assalamualaikum, Neng Ani.
Tisna lagi.
Sibuk nggak?
Atuh, Neng. Saya ke sana ya. Iya. Waalaikumsalam. Eh, Tis, mau ke mana lu?
wow apa tuh tuh baut tolong terusin adopt
Aduh, bingung tinggal di Jakarta mah.
Nomornya nggak berurut.

Sepi, Pak Sofian.
Padahal cuaca panas banget.
Tapi nggak ada yang mau beli.
Maksud saya pangkalan sepi.
Es dawet, Pak Sopyan.
Saya lagi flu.
Nanti makin tambah parah.
Emangnya orang flu nggak boleh minum es?
Peraturan siapa sih?
Kayaknya lagi sibuk nih Mas Pur.
Eh, Mas Pur.
Enggak, Mas.
Ini sepatunya Mas Pur.
Kan ada Jono, Pak.
Jono kan bukan tukang ojek.